Presiden Joko Widodo jogging bersama Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di Kebun Raya Bogor.
Sambil berlari, keduanya membahas banyak hal termasuk cawapres Joko Widodo di Pilpres 2019 mendatang.
Seperti yang dikutip dari detik.com, Presiden Joko Widodo terlihat bergaya sporty dengan menggunakan kaos olahraga berwarna kuning.
Sedangkan Erlangga memakai kaos berwarna putih.
Sambil berlari, keduanya begitu akrab membahas berbagai hal termasuk soal cawapres.
Acara ini pun seolah menguatkan chemistry keduanya, melangkah sebagai pasangan capres dan cawapres.
Namun Joko Widodo menegaskan bahwa timnya masih menggodok sosok potensial yang akan mendampinginya.
Sementara itu, Airlangga menyatakan soal kriteria cawapres tidak ada permintaan khusus dari Joko Widodo kepada Golkar dalam seleksi cawapres.
Ya, dan bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Wasekjen Partai Golkar,
Muhammad Sarmuji. Selamat sore, Pak Sarmuji.
Selamat sore. Apa saja ini Pak yang dibahas dalam pertemuan Jokowi dengan Ketua Umum Partai Golkar olahraga jogging tadi pagi? Selamat sore.
Ya, saya ikuti pemberitaannya.
Baik, Pak Sarmuji, apa saja yang dibahas bersama Presiden Jokowi dan juga Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto pada jogging pagi tadi, Pak?
Ya, pertama perlu saya sampaikan rasa terima kasih ke
Pak Jokowi sebagai presiden.
Tadi mengundang Pak Erlangga itu bukan kapasitasnya sebagai menteri.
Tetapi sebagai mitra politik.
Dan dari foto-foto yang beredar, kita bisa simpulkan pembicaraannya itu berlangsung secara bersahabat, sangat bersahabat, sangat cair, dan kelihatan sangat sederajat begitu.
Atasan dengan bawahan.
Karena itu kami mengucapkan terima kasih.
Pak Erlangga sudah ditempatkan dalam posisi sebagai mitra politik pada kesempatan tadi pagi.
Kapasitasnya dalam sebagai Ketua Umum Partai Golkar begitu Pak Sarmuji.
Baik Ketua Umum Partai Golkar.
Pak Sarmuji, sebelumnya ini Golkar telah menyatakan komitmennya untuk memenangkan Presiden.
Untuk memenangkan Jokowi pada Pilpres 2019 nanti.
Bagaimana dengan peluang dicawapreskannya Erlangga Hartarto ini untuk maju dalam cawapres?
Mendampingi Presiden Jokowi nanti pada Pilpres 2019.
Peluangnya terbuka sekali.
Cuman memang akan sangat tergantung dengan Pak Jokowi.
Siapa yang diinginkan oleh Pak Jokowi, ya Golkar pasti akan mendukung.
Tetapi tadi secara simbolik Pak Jokowi sudah tunjukkan rasa nyamannya terhadap Partai Golkar ya.
Pak Jokowi menyambut Pak Erlangga yang berpakaian putih dengan pakaian kuning.
Itu menunjukkan bahwa Pak Jokowi ingin menyatakan kepada masyarakat.
Dengan keakrapan dengan Pak Erlangga juga.
Ingin menyatakan pada masyarakat, saya nyaman betul dengan Partai Golkar.
Itu menurut kami sudah tanda tanda baik.
Berarti sosok Airlangga Hartarto ini menjadi sosok yang kemungkinan besar.
Dicalonkan oleh Partai Golkar untuk mendampingi Jokowi pada Pilpres 2019 begitu, Pak Sarmuji?
Kalau Pak Jokowi meminta ya Golkar pasti akan mewakafkan ketua umum kami untuk mendampingi Pak Jokowi.
Sekali lagi ini sangat tergantung kepada Pak Jokowi.
Siapa yang diinginkan oleh Pak Jokowi, yang dianggap tepat, yang punya chemistry.
Yang Pak Jokowi merasa nyaman untuk didampingi sampai 5 tahun ke depan.
Baik, Pak Sarmuji, kemudian berbicara soal kriteria pada Rapimnas Partai Golkar kemarin.
Apa saja kriteria yang ditetapkan oleh Partai Golkar untuk memajukan cawapresnya di Pilpres 2019?
Kita tidak menentukan kriteria yang sangat khusus ya.
Tetapi tentu orang itu harus punya semangat nasionalisme.
Punya keterikatan dengan tanah air itu besar.
Yang kedua, tentu kita harapkan orang tersebut bisa menopang elektabilitas Pak Jokowi.
Sekurang-kurangnya tidak membebani elektabilitas Pak Jokowi.
Yang ketiga, tentu kita harapkan orang yang dipilih itu punya basis politik yang cukup.
Sehingga Pak Jokowi dalam menjalankan tugasnya di pemerintahan itu menjadi lebih mudah pada 5 tahun ke depan.
Dan yang terakhir, yang penting adalah orang tersebut bisa bersama-sama Pak Jokowi menjawab tantangan 5 tahun ke depan untuk Indonesia.
Selain nama Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, apakah ada sosok-sosok lain yang kemungkinan dimajukan oleh Partai Golkar ini untuk menjadi cawapres Jokowi di 2019 nanti?
Partai Golkar belum.
Menginventarisir ya secara resmi siapa yang akan dicalonkan oleh Partai Golkar.
Hanya saja kalau melihat semangat kader, tentu mereka berharap ketua umum adalah orang yang kita prioritaskan untuk kita usulkan seandainya Pak Jokowi meminta.
Baik, Pak Sarmuji, kemudian bagaimana sikap Partai Golkar sendiri jika cawapres nantinya bukan berasal dari Partai Golkar?
Apakah masih mendukung sepenuhnya pencalonan Presiden Jokowi nanti di tahun 2019?
Kita mendukung Pak Jokowi itu prinsipnya sebenarnya tanpa syarat yang ribet gitu.
Nggak pakai ribet Golkar dukung Pak Jokowi ini.
Persoalan Pak Jokowi kemudian merasa nyaman dengan Golkar, tentu kita kembalikan kepada Pak Jokowi.
Tapi bukan syarat yang membebani Pak Jokowi, kita menjadi cawapres atau apa gitu.
Tetap mendukung sepenuhnya begitu ya Pak, meskipun bukan dari Partai Golkar ya.
Sekali lagi kalau Pak Jokowi nyaman dengan Golkar kemudian meminta.
Golkar mengusulkan nama tentu kita sampaikan.
Baik, mungkin yang terakhir nih Pak Sarmuji, target Golkar untuk pemilu 2019 nanti.
Ada 110 kursi di DPR targetnya.
Bagaimana strategi yang akan dilakukan oleh Golkar untuk meraih perolehan target ini?
Sebenarnya 110 kursi itu target yang moderat ya.
Kita sudah petakan di dapil dengan metode penghitungan suara yang baru.
Kita punya potensi menambah kursi.
Di mana dengan basis suara pada tahun 2014 kemarin.
Tetapi yang kita inginkan adalah basis suara kita itu menjadi meningkat gitu ya.
Kalau meningkat semakin besar suara di dapil, semakin besar juga peluang untuk mendapatkan kursi tambahan.
Dan kita sudah punya petanya masing-masing, dapil mana yang kalau diintervensi sedikit saja.
Itu kursinya bisa bertambah.
Sekali lagi angka 110 itu angka yang moderat, bukan angka yang optimistik.
Ini angka yang tengah-tengah saja.
Pak Muhammad Sarmuji, Wasekjen Partai Golkar.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak.
Oke, selamat sore.